Hujan deras dan angin puting beliung yang melanda Kota Depok pada Selasa sore membuat
Sebagian rumah warga porak-poranda. Banyak rumah warga yang mengalami kerusakan akibat tertimpa.
Pohon yang tumbang ataupun kehilangan atap rumah mereka karena tertiup angin kencang. Salah satu
Warga yang terkena dampak angin puting beliung dan hujan deras adalah Rohendi, warga kompleks
Villa Pertiwi Estate, Depok, Jawa Barat. Jadi kejadiannya pertama jam-jam 4 lah, kira-kira jam-jam 4, angin pertama.
Sampai berterbangan di wilayah sini, terus angin kedua baru rumah kami ini sampai patah.
Gitu, semua pada terbangan, genteng-genteng pun sampai ke dalam-dalam pada bolong. Ya gitu aja, yang angin keduanya.
Dari dini hari hingga Rabu siang untuk membersihkan puing-puing yang ada di rumahnya.
Selain memporak-porandakan rumah akibat angin puting beliung dan hujan deras juga mengakibatkan.
Listrik padam di sebagian daerah. Salah satu warga yang mengalami listrik padam adalah Yuli dan
Sebagian besar tetangganya. Listrik mulai padam sejak Selasa pukul 5 sore waktu Indonesia Barat.
Dan baru kembali normal pada sekitar pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat pada hari Rabu. Beberapa
Warga menumpang menggunakan listrik di rumah Yuli karena rumahnya merupakan salah satu yang pertama.

di aliri listrik kembali
Malam juga sih, karena yang nyala kan cuma beberapa rumah gitu ya, jadi nggak mati semua, ada sekitar 3 apa 4 rumah yang nyala. Ya udah mereka numpang ngecas, numpang narik listrik, air.
Kasian gitu karena mereka nggak ada listrik, nggak ada air kan. Jadi ya udah, yang mau ngecas ngecas gitu. Sampai tadi pagi ya mau sekolah online di sini gitu.
Hingga Rabu siang, proses pembersihan puing dan perbaikan rumah masih dilakukan oleh warga secara gotong royong.
Diego Basro, Muhammad Iqbal, Depok, Jawa Barat.